Kepala negara memberikan penekanan pada kesetaraan posisi dalam perdagangan dan strategi hilirisasi di Indonesia.
Kan kalau delivery online udah pasti bisa milih siang atau malam.